Kebetulan kita ketemu di sini.
Bagaimana kondisi santriwan dan santriwati, Ustadz, Ustazah?
Iya, alhamdulillah semua santriwan sudah pada masuk kamarnya masing-masing dan sudah pada tidur.
Sama juga Ustadz, mereka sudah pada tidur semua.
Kalau begitu saya pamit duluan ya Ustadz.
Ya Allah, ampunilah dosa Raffi dan dosa kedua orang tua Raffi.
Lindungilah ayah dan Mas Haikal yang jauh dari kami.
Tolong ganti perhiasan ibu yang lebih bagus ya Allah.
Insya Allah Ibu janji, Nak, akan memasukkan kamu ke pesantren seperti kakak kamu.
Jadikanlah anak-anak hamba anak-anak yang soleh.
Di zaman Rasulullah.
Akan dipukul memakai kayu.
Apalagi kalau mengatasnamakan nama Allah.
Itu merupakan sebuah dosa besar.
Rencana yang tadi jadi gak? Awas lo bohong.
Enggak dong kalau ada Dudut mah.
Semua aman, semua nyaman.
Awas aja kalau bohong.
Nah, maka dari itu.
Jangan suka berbohong.
takut dengan hukumnya
Takut dengan hukuman.
takut dengan hukumnya
takut dengan hukumnya
Ya.
takut dengan hukumnya
jangan nanti ya
Astagfirullahaladzim.
Kebetulan kita ketemu di sini.
Santriwan dan santriwati, ustadz ustazah.
Iya, alhamdulillah semua santriwan.
Sudah pada masuk kamarnya masing-masing.
Sudah pada tidur.
Mereka sudah pada tidur semua.
Sebelumnya saya mau minta maaf nih.
Ustadz Ridwan sebentar.
Ada yang ingin saya bicarakan dengan Ustadz Ridwan.
Jadi begini, Ustadz.
Tadi waktu di ruang makan itu.
Dodot dan Haikal itu.
Mereka saling bersisik-sisik.
Iya, itu berbisik-bisik.
Saya bukannya mau suzon, tapi.
Saya jadi gak tenang melihatnya.
Seperti ada sesuatu yang gak beres gitu.
Ustadz nggak usah khawatir.
Karena saya sudah cek kamar mereka.
Dan mereka sudah pada tidur.
Tapi kalau seandainya Ustadz masih penasaran.
Silahkan Ustadz cek aja lagi langsung.
Karena saya harus bicara dengan Pak Kiai Amin.
Ada yang dibicarakan dengan Kiai Amin.
Obrolannya empat mata.
Perjodohan Ustazah Nurul.
Apa jangan-jangan Kiai Amin mau menjodohkan Ustadz Zanuyuy?
Iya aja deh.
jodohin sama ustadz janurul saya kan
Tapi saya membicarakan tentang perkembangan anak anak belajar di pesantren.
Kirain masalah.
Kalian mau ke mana?
Mau nonton ceramah?
Sekalian mau bayar utang Ustadz Musa di warung Lilis.
Bapak nggak usah curiga karena kita udah izin sama Ustadz Musa.
Nah, ya udah izin kok tadi.
Jangan lama-lama ya setelah acara ceramahnya selesai.
Kalian balik ya.
Masih ingatkah ketika engkau sakit, ibumu berjuang mencarikan obat?
Kalian tahu gak kenapa aku mau jadi penceramah terkenal?
Biar bisa ketemu sama ibu aku.
Memangnya kamu belum pernah lihat muka ibu kamu?
Dari balita aku udah diasuh sama nenek.
Katanya sih ibu aku jadi TKW di Arab.
Kamu belum pernah ketemu ibu kamu dong?
Kalau aku jadi penceramah terkenal dan masuk TV.
Ibu aku mau kembali lagi ke Indonesia.
Aku aja yang baru jauh dari orang tua.
Pengen banget buat ketemu mereka lagi.
Harusnya aku kemarin bersyukur pas tinggal sama orang tua.
Bukannya malah ngelawan terus.
Kalian udah izin belum ke sini?
Udah malam tahu.
Satpam. Waalaikumsalam. Pak Satpam lihat Haikal, Dodot sama Sobri nggak? Lihat, Pak Ustadz. Tapi katanya mau
Pergi nonton ceramah sama.
Pak Ustadz di warung Lilis. Nonton ceramah jam segini, saya izinin katanya.
Masa Dodot mau dengerin ceramah Pak Ustadz Larang?
Kalau Dodot dengerin orang ngobrol, Pak Ustadz larang.
Anak anak sekarang emang pinter ya.
Saya sebagai ustadz juga.
Gak boleh kalah pinter.
Gak usah dicariin Pak Satpam.
Sebentar lagi juga mereka pulang.
Saya punya kejutan buat mereka.
Udah, saya mau istirahat dulu ya.
Kalian ini dari mana?
Barusan selesai kok tadi.
Jangan kasih tahu kalau kita pulang jam segini ya.
Eh, kita tuh kelamaan di luar tahu.
Jadinya kan kita dicariin Ustadz Musa.
Atau kita langsung menghadap sama Pak Ustadz Musa aja?
Berisik banget sih malam-malam.
Nanti santrinya pada bangun semua.
Drama tadi bagus juga ya.
Ya namanya juga ustadz selebriti.
Tadi aku kira kalian ngajak aku nonton ceramahnya di masjid.
Di masjid mana gitu?
Ternyata di TV.
Udah mana TV-nya kecil banget lagi.
Ngantuk ah.
Jangan kabur, jangan kabur, jangan kabur.
Kejutan kan? Kejutan kan?
Duduk, duduk, duduk, duduk.
Asik banget nih.
Habis nonton film ya?
Ini gara-gara Haikal, Pak Ustadz.
Nonton ceramah kok, Pak Ustadz.
Malam-malam keluar dari pondok pesantren nonton ceramah.
Ustadz kenapa tahu?
Yang ngetawain kalian.
Ketawa dong.